Willy Aditya memperingatkan Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto untuk tidak terus menebar narasi kebencian kepada Anies Baswedan menjelang kontestasi pemilu 2024.
Hal ini disampaikan Willy merespon sejumlah kritik Hasto saat Anies dinilai tidak memiliki kesinambungan dalam memimpin ibu kota dengan pemimpin sebelumnya.
Hingga soal safari politik Anies di Surabaya yang disebut sepi pengunjung.
Willy menyebut bahwa mungkin saja Anies yang selama ini membawa nilai perjuangan dari Bung Karno. Cintai orang tidak boleh.
Itu aja. Jangan-jangan Anies yang membawa pikiran-pikiran besar Bung Karno ini menjadi lebih terrealisir.
Jangan, kita hidup dalam politik riang gembira saja.
Satu partai tidak cukup membereskan Indonesia Raya yang sebesar ini.
Dan jangan pernah berpolitik dengan penuh kebencian dan subjektivitas.
Nggak elok bagi diri yang bersangkutan.
Dan tidak elok untuk pendidikan rakyat.
Jangan-jangan gara-gara itu dia sakit, trauma pada Anies.
Kita bertarung di pemilu.
Itu suatu hal yang dinamis.
Tapi kita nggak perlu bermusuhan.
Apa harus bermusuhan?
Kenapa kita harus menebar politik kebencian?
Siapa yang menggigit cabai dialah yang akan kepedesan.
Sebelumnya, Sekjen PD Perjuangan Hasto Kristianto menyindir kunjungan Anies Baswedan ke Surabaya, Jawa Timur.
Hasto menyebut kehadiran Anies di Surabaya, Jawa Timur membuka mata Anies bahwa kepemimpinan di Surabaya jauh lebih maju dari Jakarta pada saat dipimpin Anies.
Hasto menilai kepemimpinan Anies tidak berkesinambungan dengan kepemimpinan Jakarta di era Joko Widodo, Basuki Cahayapurnama maupun Jarod Saiful Hidayat.